Pada SEA Games di Vietnam lalu, atlet menembak Indonesia berhasil menorehkan sejarah.
Indonesia berhasil menjadi juara umum dengan total perolehan 16 medali.
Di antaranya merupakan medali emas.
Jumlah ini menjadikan kontingen menembak menjadi kontingen terbanyak yang memperoleh medali.
Keberhasilan ini diperoleh tidak serta-merta.
Dibutuhkan proses pembinaan dan pelatihan yang panjang dari PB Perbakin.
Persiapan dan pelatihan bahkan dimulai sejak tahun 2020.
Selain itu, para atlet ini juga diikutkan dalam berbagai lomba tingkat dunia.
Dan terakhir, sebelum berangkat ke SEA Games, mereka menjalani training camp di Hungaria.
Dari Perbakin juga support peluru, terus dari kesehatan, dari kita psikologi, terus gizinya juga.
Terus juga semua yang kita perlu dikasih semua dari sama Perbakin.
Jadi kita perhatiannya amat sangat.
Besar dari Perbakin kepada atlet. Terus.
Prestasi ini tentu harus dipertahankan dan ditingkatkan.
Salah satu upaya PB Perbakin adalah penjaringan atlet baru.
Serta memperbanyak pertandingan menembak.
Latihan terbaik adalah bertanding.
Jadi kita selaku pengurus harus membuat jadwal pertandingan, jadwal perlombaan yang jelas.
Perbakin membuat lomba itu setiap bulan.
Jadi buat setiap bulan kita buat kejuaraan.
Tujuannya adalah kita mampu melihat prestasi atlet yang ada di daerah.
Atlet yang menonjol di daerah itu kita tarik ke Jakarta untuk dibina secara intensif oleh pelatih-pelatih yang handal.
Cabang olahraga menembak sudah membuktikan prestasinya.
Sewajarnya, pemerintah bisa memberikan perhatian yang lebih baik agar prestasi atlet menembak semakin mendunia.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.